Sepintas, kerudung ini menyerupai nikab.
Tetapi bedanya dimodifikasi dengan berbagai corak dan warna agar lebih menarik kaum hawa.
Kerudung ini sengaja didesain layaknya masker kain.
Agar tidak hanya berfungsi sebagai penutup aurat.
Tetapi juga bisa menangkal virus corona.
Itu apa teh kerudung jenis apa?
Jenis kerudung geblusan, tapi udah ada maskernya.
Jadi buat ibu-ibu yang nggak pakai masker, nggak bawa masker, lupa ke
Buat tinggal di rumah.
Jadi kerudung itu sudah ada maskernya. Simple.
Kerudung corona ini tersedia dalam berbagai jenis.
Mulai yang memakai tali hingga yang menggunakan pet untuk membentuk wajah.
Corak dan warna kerudung pun beragam.
Tak ayal menjelang Idul Fitri, kerudung corona di Pasar Manis Ciamis, Jawa Barat laris manis.
Semenjak itu, semenjak ada.
Saya coba menjual beberapa biji lah awalnya.
Tapi banyak diserbu ibu-ibu.
Ternyata sampai sekarang kerudung itu banyak diserbu ibu-ibu.
Banyak dibeli ya.
Ya banyak yang beli. Teteh Per hari.
Sejumlah ibu rumah tangga sengaja membeli kerudung corona.
Karena desain yang sederhana dan dijual dengan harga cukup murah.
Kerudung ini ditawarkan mulai Rp30.000.
Hingga yang termahal Rp85.000 per helai.
Kenapa Bu pilih kerudung corona?
ini tidak usah bawa masker gitu
ini buat apa
ini buat apa
ini buat apa
Iya.
Ini buat.
ini buat apa
ini buat apa
ini buat apa
Bu.
Iya. Iya. Harga.
Menjelang Lebaran, para penjual kerudung corona di Pasar Manis Ciamis, Jawa Barat.
Dapat meraup untung besar.
Karena kerudung dengan model seperti ini sangat digandrungi remaja hingga ibu rumah tangga.
Omset mereka pun bisa mencapai 2 hingga 3 juta rupiah per hari.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.